Ya, sesaat lagi reportase Jawa Timur akan kembali dengan tampil cantik dengan botox tanpa jarum suntik.
Tetaplah bersama kami.
Dengan berbagai cara. Oceaner, kali ini gue dapet dua. Nggak sengaja kita dapet ikan terbang, namanya ikan balang-balang. Yang namanya masak seafood, jangan lupa pakai yang namanya jahe. Menyajikannya dengan resep rahasia penuh selera. Fresh from the Ocean hadir setiap Sabtu jam 2 siang di Trans TV. Terima kasih Anda masih bersama kami.
Banyak cara dilakukan agar bisa tampil cantik.
Ya, salah satunya dengan metode perawatan kecantikan teknologi Eropa berupa botox tapi tanpa jarum suntik.
Perawatan ini semakin menyita perhatian wanita Surabaya karena tanpa menimbulkan rasa sakit.
Kulit yang selalu tampak muda, kencang, dan bercahaya menjadi.
dengan perawatan kecantikan wanita yang selalu mencintai wanita akan mencintai wanita
Perawatan menggunakan teknologi terbaru dari Eropa berupa interdermal botox facial atau perawatan botox tanpa jarum suntik.
Semua itu bukanlah sebuah keniscayaan.
Selama ini perawatan botox selalu melalui proses injeksi agar serum dapat masuk ke lapisan kulit.
Padahal tidak semua wanita berani dengan jarum suntik.
Dengan terobosan teknologi kecantikan inilah, interdermal botox facial makin menyita perhatian wanita Surabaya.
Proses interdermal botox facial sendiri membutuhkan.
Waktu 45 menit.
Langkah pertama, kulit wajah harus dibersihkan dengan mikrodermabrasi atau pengangkatan sel kulit mati.
Lalu proses ekstraksi atau membersihkan komedo pada wajah.
Dan tahap utama berupa pemasukan serum botox dengan alat derma electroporation.
Agar serum meresap pada lapisan kulit dan ditutup dengan masker wajah.
Manfaatnya dia untuk mengurangi kerutan pada wajah, mengencangkan wajah.
Membuat wajah menjadi kelihatan.
Kemudian kalau ada jerawat bisa bantu untuk mengobatin jerawat juga, membuat pori-pori lebih kecil.
Dengan segala keunggulannya, perawatan kecantikan ini kini menjadi salah satu hal yang wajib.
Terutama wanita pekerja.
Selain untuk kesehatan kulit wajah, juga bisa menambah kepercayaan diri.
Rasa lebih kencang.
Kan kebetulan.

Untuk mendapatkan layanan 6 kali perawatan botox dengan teknologi terbaru ini.
Pasien harus merogoh kocek 24 juta rupiah.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?
Francisca Wijaya, Surabaya.